Kalau surat warisan ini diubah sedikit.
Harta warisan saya dibagi dua lagi, Pak.
Setengahnya mau saya berikan untuk Aksan.
Kamu apa-apaan sih?
Kamu udah nggak waras ya?
Pokoknya kakak nggak setuju.
Emangnya kenapa sih?
Aku itu sama Aksan juga sebentar lagi akan menikah kan?
Aksan itu udah kayak keluarga kita sendiri, Kak.
Jadi ya nggak apa-apa dong kalau aku mau ngelakuin itu ke Aksan.
Pokoknya kakak nggak setuju.
Kakak tahu emang kamu lagi dekat dengan Aksan belakangan ini.
Dan Oma juga menjodohkan kalian.
Tapi itu kan baru-baru ini, Tania.
Ya, kakak bukannya menganggap uang itu adalah segalanya atau
Tapi kamu tahu kan ini adalah peninggalan Oma.
Ini adalah hasil kerja keras Oma seumur hidupnya.
Kamu harus tahu itu, Tan.
Iya, Kak, aku tahu.
Tapi ini adalah bagian aku.
Jadi terserah aku mau diapain.
Tania, tapi tetap aja ya.
Kalau kamu ngasih setengah dari warisan kamu ke Aksan,
Itu sama aja kamu nggak waras.
Kan kita juga belum tahu Aksan itu seperti apa orangnya.
Dan itu belum menjamin kalau dia nggak akan meninggalkan kamu, Tania.
Mau beli Aksan tahu? Kayak wanita nggak punya harga diri aja.
Aku harus coba cari petunjuk.
Siapa tahu di dalam ruangan dokter Panji, aku bisa menemukan petunjuk.
Apakah nenek yang tinggal di rumah Dokter Panji itu Bularas atau bukan?
Ini benar-benar percuma.
Kenapa bisa sama ya?
Apa cuman kebetulan mirip?
Atau jangan-jangan dokter Panji.
Ada hubungan dengan Anas.
Tapi apa ya hubungan mereka?
Siapa tahu ini bisa jadi senjata aku nantinya.
Kamu nggak apa-apa aku tinggal sendirian di rumah?
Ya nggak apa-apa lah dokter.
Aku ini bisa jaga diri, jaga rumah juga pasti bisa.
Lagi pula nanti kalau ada orang yang jahat datang ke sini.
Pasti langsung aku hadapi.
Tapi ingat ya, kalau ada apa-apa,
Telepon aku langsung, aku pasti langsung datang sini ya.
Dengan Mbak Ida?
Ini ada kiriman bunga, Mbak.
Sama-sama, Mbak. Saya permisi.
Bunga ini indah, Aida.
Tapi gak ada yang seindah kamu.
Sekalipun bunga ini layu.
Tapi enggak perasaan aku terhadap kamu.
Berikan aku kesempatan satu kali lagi, Aida.
Dan aku akan menjadikan kamu gadis yang paling bahagia.
Ini nggak mungkin.
Apa sih maunya nih orang?
Dokter, kita pulang aja, nggak usah dibahas.
Ada apa ini, Dok?
Harusnya saya yang tanya.
Kamu sudah tunangan sama Tania.
Sekarang kamu kirim bunga ke Aida.
Kirim bunga dong.
Dok, bunga ini.
Apa, kamu pura-pura nggak tahu?
Sengaja pura-pura nggak tahu, Aksan.
Jelas-jelas di bunga ini ada nama kamu.
Dokter, Aida, ada apa ini?
Bunga ini.
Jadi kamu kirimkan bunga ini ke Aida, bukan ke Tania?
Jadi ibu tahu soal bunga ini.
Tadi saya lihat dia beli bunga ini.
Saya tanya mau dikirimkan ke siapa?
Dia nggak mau ngaku.
Jadi bunga ini dikirimkan ke kamu?
Bu, aku nggak.
Ibu kan udah ngelarang kamu untuk berhubungan sama Aida.
Kenapa kamu lanjutkan terus?
Pakai pikirin bunga segala lagi.
Tapi aku sama sekali nggak.
Udah deh, Ibu capek ngelarang kamu.
Terserah kamu mau ngapain sekarang.
Gak bisa semudah itu.
Dokter itu kan baru saja masuk dalam kehidupannya Aida.
Dan dokter tahu sendiri.
Mereka baru aja kok putus.
Saya pikir nggak terlalu sulit mereka menyambung apa yang sudah pernah ada.
Tapi itu nggak mungkin, Bu.
Saya nggak akan membiarkan Aksan terus-terusan menyakiti bibinya.
Kamu ingat ya.
Mulai saat ini jangan pernah lagi kamu sakiti hati Aida.
Sebenarnya itu alasannya.
Atau memang ada alasan yang lain, dok?
atau memang karena dokter cemburu
Kalau saya bersama Aida.
Aida menjadi milik orang lain.
Kebahagiaan Aida itu nomor satu buat saya, Aksan.
Kamu harus tahu itu.
Atau mungkin kebahagiaan Aida.
Itu bersangkutan dengan kebahagiaan dokter.
Apa maksud dari omongan kamu ini, Aksan?
Nggak ada, Dok.
Saya cuma mau tahu.
Perasaan dokter yang sebenarnya seperti apa.
Itu bukan urusan kamu.
Kalau gitu kita sama.
Perasaan saya ke Aida.
Itu bukan urusan dokter.
Kalaupun saya mau melanjutkan apa yang pernah ada antara saya dengan Aida.
Itu nggak ada sangkut pautnya dengan dokter.
Biar Aida yang menentukan.
Dia mau atau menolaknya.
Tapi itu bukan hak dokter.
Aksan, kamu juga stop mojokin dokter Panji.
Dokter Panji hanya nyoba untuk bela aku kok.
Dan dokter Panji benar.
Kamu emang aneh, Aksan.